Informasi pertama, Saudara, Presiden Joko Widodo merespons adanya wacana penambahan jumlah
Pos kementerian di Kabinet Prabowo Gibran, Jokowi bilang tanyakan ke presiden terpilih.
Saat ditanya wartawan soal wacana penambahan nomenklatur kementerian di pemerintahan mendatang,
Presiden Jokowi bilang seharusnya pertanyaan tersebut ditanyakan kepada presiden terpilih.
Prabowo Subianto, bukan kepada dirinya. Sebelumnya muncul wacana penambahan nomenklatur kementerian.
Yang semula 34 menjadi 40 kementerian.
Memang diperlukan rencana penambahan kementerian, Pak, di kabinet yang akan datang, ada usulan itu mungkin. Kalau kabinet yang akan datang.
Ditanyakan dong kepada presiden terpilih, tanyakan kepada presiden.
Terpilih, tanyakan pada presiden terpilih.